Sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan pemilik akun.
Sekaligus tadi pembuat video telur ceplok kecap manis, ada Edward Suhadi.
Halo, kabar baik, selamat malam.
Selamat malam, Edward. Belakangan videonya kan viral nih di lini masa.
Sebelum si apa namanya telur telur ceplok ini ada juga saduran dari video atau dari artikel Washington Post.
Tapi sebetulnya apa sih yang menggerakkan Edward untuk bikin video semacam ini di Instagram atau social media?
Ya, aku kan sehari-hari jadi creative director di agency di Ceritra.
Jadi kerjaan kita memang adalah mengubah gimana pesan-pesan rumit itu bisa dirubah jadi bahasa yang sederhana.
Supaya audiens mengerti.
Gitu. Karena suatu pesan itu nggak pernah salah si pembawa, nggak pernah salah si pendengar pesan.
Tapi si pembawa pesannya yang harus bikin pesannya itu gampang dimengerti sama pendengarnya.
Jadi ya mencoba melakukan apa yang aku bisa lah.
Jadi aku ngeliat artikel Washington Post itu bagus banget dan membuat orang lebih ngerti kenapa alasan mereka harus tetap di rumah walaupun badannya tetap sehat.
Jadi itu keputusan instan aja begitu ngelihat, terus minta maaf Washington Post-nya, mention di Twitter, terus aku langsung bikin deh.
Dan nggak nyangka juga bisa sampai viral sampai sebegitunya gitu.
Oke, itu menarik banget sebetulnya ya, kita jadi tahu, kita jadi sadar ternyata angka pergerakan itu bisa jadi mengkhawatir.
Untuk kita kalau tidak melakukan social distancing.
Tapi Edward, kalau video telur ceplok ini kan dibuat karena adanya panic buying ya di mana-mana.
Nah, Edward sendiri mengalami pengalaman kesulitan untuk mencari kebutuhan, bahan pokok, telur, dan segala macamnya nggak sih?
Saat ini enggak sih, jadi kayak waktu panic buying itu juga kadang-kadang memang semua orang takut, saya mengerti semua orang panik.
Tapi kalau kita lihat balik lagi kan kita kalau hidup, apalagi saya gemuk gini kayaknya nggak bakal kelaparan gitu ya.
Harusnya sih cukup untuk kita makan, makanya saya bilang.
Makanan Indonesia, nasi sama telur ceplok itu murah banget.
Ada yang breakdown katanya 3.500 itu satu piring.
Tapi kalorinya bisa sampai 500, cukup untuk sepertiga asupan kalori sehari.
Jadi sehari sebetulnya kalau ngomong kasar sangat menyederhanakan butuh 10 sampai 12 ribu untuk hidup gitu.
Jadi kenapa kalau harus beli gula, susu, telur sampai kayak bertumpuk-tumpuk, apakah
Negara mau perang atau bagaimana kan sebetulnya enggak.
Jadi saya bikin bahwa satu makanan sederhana yang kamu suka banget, tapi kamu sering lupa bahwa itu juga murah banget gitu loh.
Ya, bahkan lebih murah dari mie instan mungkin, tapi kita kadang lupa ya, lebih enak justru dari mie.
Saya dikirimin foto telur ceplok seharian ini.
Oke, Edward, ini respon warganet cukup bisa menerima pesan dari video-video Edward juga.
Ada cerita unik nggak sih melihat banyaknya respon ini?
Ya katanya gara-gara saya posting takut harga telur nih yang naik malah katanya.
Sama brand-brand kecap juga.
Saya ya orang iklan, tapi saat ini kayaknya belum untuk mengiklankan diri dulu.
Jadi seru aja seharian orang kirim telur ceplok dan kayaknya kena banget pesannya gitu dan mereka ngiler.
Dan mereka ngerti artinya bahwa nggak harus panik kok gitu. Cukup buat semua orang.
Saya salah satu yang ngiler, saya tadi langsung bikin telur ceplok kecap manis.
Langsung bikin juga.
Banget ya.
Tapi dari video dari saduran Washington Post, kemudian video telur ceplok, ini kan simple banget ya.
Plan selanjutnya dari Edward Suhadi apa sih untuk kembali menyadarkan masyarakat Indonesia kalau nggak perlu sepanik itu?
Harus waspada tetap, tapi nggak boleh sepanik itulah untuk menghadapi persebaran virus corona.
Ya mungkin saya karena dari begitu banyak apa.
Dan artikel mengenai virus ini menular.
Mungkin berikutnya tentang itu sih.
Walaupun saya akan hati-hati karena saya bukan dokter.
Tapi kayaknya perlu dibuat video yang sederhana sehingga banyak bisa dikirim ke grup keluarga terutama.
Karena banyak juga anak muda yang lapor orang tuanya nih ngeyel gitu.
Jadi merasa badannya fit, merasa nggak ada apa-apa dan tetap mau pergi ke sana ke sini.
Padahal anak-anaknya yang muda yang lebih bisa baca, lebih mengerti itu udah khawatir banget.
Tapi orang tuanya harus dibantu.
Gimana gue bikinin video dong, bisa kasih lihat orang tua gue supaya dia ngerti gitu.
Corona ini apa sih gitu.
Mudah-mudahan nanti diterima baik juga sih.
Baik, terima kasih banyak Edward Suhadi.
Terima kasih juga sudah membagikan pesan pesan yang sederhana untuk kami di lini masa.
Terima kasih banyak.